Cantiknya tomat ranti. Iya. Ini bisa dicemilin, Bunda? Bisa, dan itu enak, makan aja. Oh ya.
Ini setiap hari sendiri apa udah ada makeup artisnya, Bunda?
Bunda ambil alih sendiri. Mam, tak masakin ya asem-asem bandeng bakar.
Senengane Mami. Iya. Cuman Mam bandengnya hilang, Mam. Makanya mana bandengku ya? Aduh, ini.
Bandengnya, Bunda. Oh iya. Wow, bandengnya aku culik. Nah, ini bandengnya udah Ya, ini bandengnya udah. Ya. Hai, Mami.
Dibakar kayak gini. Oke. Ya. Ini mau masak berapa porsi kita, Bunda? Ya, belum, sebentar.
Yang mau kita masukkan adalah brambang bawang. Kalau orang Jawa itu brambang itu bawang merah, ini bawang putih, oke? Oke. Bahasa Inggrisnya dijegurke.
Semuanya, oke. Terus ini adalah ada asemnya. Masukin dulu asemnya ya. Asam-asam asam Jawa, Bunda. Asam Jawa, iya. Ini
Salam Laos dan ini tidak beli di pasar, tapi ini pohon sendiri. Nah, kalau di Jawa itu senangnya kayak gitu, tinggal petik. Wow. Tinggal petik. Oh gitu. Iya. Ini gini caranya. Semua sentuhan tangan.
Langsung dipatahin. Iya. Iya Bunda, gimana tuh banyak yang suka
Supaya hidup kita berarti untuk banyak orang. Mari kita setting hidup kita dengan baik, baik gitu ya.
Nah, yang nggak boleh tuh direkayasa. Oh, rekayasa. Nah, beda. Saya asistennya Bunda untuk hari ini, kita udah selesai masak. Iya.
Habis ini kita makan ke meja makan.
Wah, udah jadi semua ya, Bunda.
Ya, akhirnya perjuangan kita.
Sampai juga di meja makan.
Kayaknya percuma aku jadi asisten Bunda masak pagi ini ya.
Oke, silakan Mami. Ini bedanya.
Oh iya bener.
Kalau breakfastnya kita ini ya breakfast itu sama dengan makan siang itu bisa.
Gitu. Karena memang kita orang dari Solo.
Dari daerah makan sambal pagi-pagi itu sudah biasa.
Di tengah kesibukan.
Ya, karena tidak ada satupun manusia yang lahir.
Tidak dari ibu.
Jadi mungkin kalau cerita di masa
Bisa dikatakan Bunda bisa mengatakan.
Sebagai salah satu titik terendah hidup Bunda ketika.
Mami terkena cancer.
Tahun 96 seperti apa itu? Dan 98 itu.
Tempat kerja kami, saya berdua mami.
Dibakar massa di kerusuhan Solo.
Nah, di situlah semuanya kalau namanya masalah itu.
Kalau Tuhan katakan ini belum selesai,
Tidak akan pernah selesai.
Mami, pada saat itu.
Doa apa yang Mami panjatkan?
Dari Bunda juga pada saat itu.
Akhirnya mami free dari cancer.
Selalu bersyukur ya.
Dan semangat gitu aja. Semangat. Dan ya.
dan biar rapi
Saya makan.
Mami mau langsung kerja nih kok.
Kantor Mami berarti kan ya.
Waktu SMP Bunda terpaksa.
Harus putus sekolah. Seperti apa kondisinya saat itu?
Dulu saya selalu menyalahkan masalah.
Rumah tangga orang tua dulu.
Tapi sekarang saya bicara bahwa ini garis hidup.
Saya tidak mau ada luka yang melukai orang lain.
Karena sejelek apa pun.
Kondisi seperti apa pun, orang tuaku adalah.
Orang tuamu adalah orang tuamu.
Seperti apa pun kondisi itu.
Itulah kondisi yang memang Tuhan izinkan.
Bunda totalitas sekali.
Bisa dikatakan mendermakan diri Bunda.
Yayasan di mana Bunda.
Membuka pintu seluas-luasnya.
Untuk saudara-saudara ataupun adik-adik kita yang kurang beruntung. Awalnya Bunda mengawali dari Rasa syukur karena
Dari rasa syukur itu.
Akhirnya Bunda buka.
Wisma Kasih Bunda ini.
Lalu 17 tahun kemudian.
Baru Bunda buka.
Talenta Sekolah Anak Berkebutuhan Khusus.
Total di sana sekarang.
Kita tuh operasi ya sekitar 2.500 anak ya.
Lalu itu sudah berjalan.
Sekian puluh tahun.
Jadi kami ini bukan panti asuhan.
Jadi beda dengan yang
Rumah singgah yang menangani operasi anak-anak.
Jadi setiap hari pasien-pasien datang.
Untuk dioperasi.
Merewind satu kehidupan.
Di mana ketika ibu saya sakit.
Penolong itu Allah bagiku.
Ya penolong yang nganterin mami.
Ke rumah sakit.
Penolong yang memberikan mami bubur.
Penolong yang memberikan mami wig.
Penolong yang memberikan kami.
Harus ke mana, itu semua penolong.
Nah, di Wisma Kasih Bunda ini.
Kami ingin menjadi salah satu penyambung.
Yaitu memberikan satu.
Jadi yang kami lakukan resikonya cukup tinggi.
Dari belakang kita dari tadi udah ada yang.
Menarik perhatian saya sampai nggak konsen makan.
Bunda ini lagi nyiapin buat apa?
Enggak, ceritanya 30 tahun anak Avanti.
Kota ke kota, daerah ke daerah.
Bersama dengan pasar tiba.
Ceritanya kami mau ke Palembang.
Ada pergelaran 30 tahun.
Anak Avanti Berkarya.
Namanya temanya Gending Sriwijaya.
Kemarin karya yang dari
Ada juga koleksi baru tapi belum selesai.
Pada saat tadi Mbak Hanum datang.
Itu saya lagi setting di sini.
Dan ini bukan.
Rekayasa. Aslinya emang begini.
Dari kita datang nih.
Yang terakhir sebelum kita tutup.
Pemirsa di luar sana ataupun ibu-ibu di luar.
Ngeliat Bunda itu dandanannya selalu paripurna.
Sanggul dan rambut.
Khas Ibu Anne Avanti.
Ini setiap hari sendiri.
Apa udah ada makeup artisnya?
Nah, tadi dia.
Gimana? Keluar kamar udah langsung paripurna.
Gitu. Boleh dong bocorannya sedikit, Bunda. 30.
Tahun kira-kira 20 tahunnya itu adalah sudah memutuskan untuk membranding diri.
Saya sebenarnya berambut panjang, panjang saya sepaha.
Oh iya, Bunda? Ya, dan dulu tebel sekali.
Nah, sekarang ini sudah tipis tapi dalamnya ada cemaranya.
Jadi saya hanya butuh siapa pun mbak-mbak di rumah itu hanya megangin karetnya saja.
Bener-bener gak masalah.
Aku pikir Bunda tuh kayak punya hairstylist sendiri yang ngerjain rambut Bunda tiap hari, nggak ada. Nggak ada. Nggak ada. Nggak ada.
Aku boleh nggak mungkin untuk pemirsa juga dikasih tips berkebaya yang cantik dan baik. Jadi gini.
badan ku bodi kebaya tidak sih bunda
Oke, masih batas-batas normal.
Nah, Bunda, aku udah cantik sekali.
Iya, cantik sekali.
Ini kan banyak orang yang tidak terbiasa menggunakan kebaya.
Oleh karena itu, saya mengatakan bahwa ini adalah satu keputusan untuk menggunakan the heritage.
Ya, Heritage by Anna Avanti itu tidak selalu kebaya.
Tetapi etnik yang akan berkolaborasi dengan apa pun.
Mau pakai celana panjang.
Ini jadi kalau yang
Bentuk kebaya kayak ini bisa digunakan dengan orang berbagai jenis.
Bentuk tubuh ya.
Dan casual, maksudnya mau dipakai siang hari oke.
Mau dipakai buat kayak siaran-siaran gini.
Bunda, aku mau tahu dong tipsnya. Biasanya kan orang kalau berkebaya ya udah terlihat berkebaya aja terus.
Tapi tidak memperhatikan norma-norma seharusnya orang tuh yang kelihatan lebih cantik dan anggun itu seperti apa.
Sebetulnya bukan norma berbusananya.
Tapi norma berbudayanya.
Karena kalau berbusana itu harus berbudaya.
Tapi berbusana, berbudaya, nggak beretika juga nggak bisa.
Kalau posisi badannya Bunda yang bagus seperti apa?
Posisi kalau berkebaya itu sebetulnya yang paling bagus adalah posisi tangan nih ya.
Orang berkebaya itu selalu tangannya begini gitu ya.
Jadi tangan kiri itu berada di sebelah kiri.
Lalu tangan kanannya ada di depannya gitu ya.
Dan selalu kalau jalan begini itu menandakan rasa hormat gitu.
Ada kehormatan dan ada penghormatan.
Karena kalau ada kehormatan aja, tidak ada penghormatan juga nggak bisa.
Sama aja bohong ya.
Terus kelas ini harus kayak.
gitu ya bunda
Oke, Bunda terima kasih ya.
Semoga Tuhan memberkati selalu.
Mudah-mudahan sehat selalu ya.
Ya, ini keriaan saya di Semarang bersama dengan Bunda Anna Avanti.
Nanti semoga ada waktu lain saya bisa ikut kelilingan sama Bunda.
Karena tentunya semua hidupnya Bunda ini.
Menarik untuk disoroti dari hulu sampai ke hilirnya ya. Amin, amin, amin.
Hanum dan juga tim liputan CNN Indonesia melaporkan langsung dari Semarang.